Pada November tahun lalu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan Jakarta memiliki 30 titik rawan banjir.
Data dari Dinas Sumber Daya Air Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menunjukkan 13 titik di antaranya berada di Jakarta Selatan.
Jakarta Selatan menjadi kawasan rawan banjir dan genangan karena kontur kota yang memiliki sejumlah dataran rendah.
Beberapa bahkan berhimpitan langsung dengan bantaran kali.
Inilah wajah anak Kali Krukut di Kelurahan Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Warga yang tinggal di kawasan ini sudah terbiasa dengan banjir yang kerap melanda saat hujan deras mengguyur Jakarta.
Kali yang sempit dan rumah yang bersinggungan dengan kali membuat banjir tak terelakkan.
Menurut Wali Kota Jakarta Selatan, dari 10 kecamatan yang ada di kota ini seluruhnya masuk dalam daftar rawan genangan dan juga banjir.
Terutamanya bagi kelurahan yang dilalui ataupun bersinggungan langsung dengan kali-kali besar seperti Kali Ciliwung, Kali Krukut ataupun Kali Pesanggerahan.
Hal ini juga terlihat dari data Dinas Sumber Daya Air Pemprov DKI Jakarta antara tahun 2017 hingga tahun 2018.
Yang menunjukkan ada 27 kali kejadian genangan dan juga banjir di kota ini dengan ketinggian air antara 5 cm.

Badan Penanggulangan Bencana Daerah, Jakarta Selatan memiliki 13 titik yang patut diwaspadai.
Antara lain Kemang Raya, kolong flyover Pancoran, dan terowongan stasiun KRL Cawang.
Adapun menurut Suku Dinas Tata Air Jakarta Selatan, kota ini memiliki 32 titik rawan banjir dan genangan, di antaranya kawasan pemukiman padat penduduk.

Dengan sejumlah titik dataran rendah dan rawan longsor, membuat kota ini harus melakukan antisipasi lebih dalam menghadapi musim hujan.
Warga RT 14 RW 06 yang tinggal di Kelurahan Jatipadang misalnya, mereka kerap menjadi korban banjir akibat tanggul yang dibangun tidak merata.
Bahkan pada awal tahun lalu, tanggul sempat jebol.
warga rt empat belas rw enam yang tinggal di kelurahan jati padang misalnya mereka kerap menjadi korban banjir akibat tanggul yang dibangun tidak merata
warga rt empat belas rw enam yang tinggal di kelurahan jati padang misalnya mereka kerap menjadi korban banjir akibat tanggul yang dibangun tidak merata
Geologi dan Geofisika memperkirakan puncak musim hujan di ibu kota akan terjadi pada Februari mendatang. Mumtazah Chattaningrat, Jakarta.